Selasa siang, Anies Baswedan mengisi forum diskusi kuliah kebangsaan.
Di depan ratusan mahasiswa FISIP Universitas Indonesia.
Dalam paparannya, Anies menyinggung beberapa hal terkait kesejahteraan sosial.
Kemakmuran rakyat, dan kebebasan berpendapat.
Anies juga menjabarkan saat salah satu mahasiswa mengkritisi soal janji manisnya.
Saat menjabat sebagai Gubernur DKI terkait pemotongan tunjangan ASN Pemprov DKI.
Pak Anies Baswedan sering kali menyebutkan kata kesejahteraan dalam jawaban maupun pemaparannya.
Nah Pak, kebetulan saya berasal dari keluarga dengan ayah seorang PNS.
Saya ingin bertanya kepada Bapak mengenai mencapai kesejahteraan tersebut.
Apa yang akan Bapak lakukan sebagai presiden jika nantinya terpilih?
Padahal utang janji Bapak pada PNS.
Pada saat pandemi waktu itu saja belum Bapak lunasi.
Bahwa uang itu bukan diberikan untuk pemerintah.
Uang itu diberikan pada tetangga Anda yang hari ini tidak punya pendapatan.
Karena mereka terdampak oleh pandemi.
Kabari pada mereka.
Kabarkan pada mereka bahwa ini adalah bantuan sosial dari Anda untuk mereka.
Jadi ini bukan uang potongan, bukan.
Bukan dipotong untuk kredit.
Anies menyebut potongan itu terjadi saat pandemi.
COVID-19 dan akan segera dikembalikan saat APBD DKI kembali normal.
Anies menilai diskusi terbuka dengan para mahasiswa harus terus dilakukan.
Untuk memberikan ruang demokrasi serta menyampaikan pendapat.
Kepada siapa pun pejabat dan calon pemimpin selanjutnya.
Dekan Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Indonesia.
Prof. Dr. Semiarto Aji Purwanto menegaskan.
Tidak hanya Anies.
Melainkan dua baca pres lain sudah dijadwalkan pada September mendatang.
Untuk mengisi kuliah kebangsaan.
Ini kita berkesempatan untuk mendengarkan ceramah dari Pak Anies Baswedan.
Dan tanggal 11 September kita mendapat konfirmasi bahwa Pak Ganjar Pranowo.
Juga akan hadir memberikan kuliah kebangsaan.
Lalu di bulan September juga di akhir bulan.
Mudah-mudahan tidak ada halangan, Pak Prabowo juga akan memberikan kuliah kebangsaan.
Usai forum diskusi kuliah kebangsaan, Anies juga menyebut forum ini bukan kampanye politik.
Melainkan membuka ruang diskusi kepada mahasiswa yang akan meneruskan bangsa Indonesia.